Mengenai soal yang bersangkutan memiliki tambang emas atau apa pun itu.
Silakan disampaikan di dalam pemberian keterangan di depan teman-teman penyidik gitu.
Bukan seakan-akan terjadi proses pembuktian di tahap penyidikan.
Itu tidak pernah ada yang seperti itu.
Sampaikan aja apa itu depan penyidikan.
Tidak ada proses pembuktian di tahap penyidikan.
Penyidikan hanya bisa dihentikan dengan tiga alasan.
Yang pertama, kalau tidak ditemukan cukup bukti.
Yang kedua, kalau kemudian para penyidik itu mengklaim bahwa perkara ini bukan perkara pidana.
Yang ketiga, kalau penyidikan itu dihentikan demi hukum.
Misalnya tersangka meninggal dan sebagainya.